Seorang pembajak menahan maskapai penerbangan Mesir, Egypt Air.
Yang telah mendarat di Bandara Larnaca, Siprus.
Pihak penerbangan sipil Mesir sebelumnya menyebutkan pembajak mengancam akan meledakan bom.
Yang dibawanya ketika pesawat sedang mengudara dari Alexandria menuju ke Kairo.
Berdasarkan berita yang dilansir oleh kantor berita AVP.
Pembajak mengontak menara pengawas pada pukul 08.30 waktu setempat.
Atau sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Pesawat kemudian mendapat izin mendarat 20 menit setelah itu.
Dari Lanarka dilaporkan sebuah tim gawat darurat telah diterjunkan ke bandara tersebut.
Bandara itu merupakan pintu masuk para wisatawan yang berkunjung ke kawasan Mediterania, Siprus.
Para pembajak tidak langsung menyampaikan tuntutannya saat mendarat di Bandara Lanarka.
The pilot was forced to divert that plane by that individual.